Saat ini menemukan sebuah tempat parkir seperti menemukan harta karun.
Susah sekali, terlebih bagi warga Jakarta.
Nah, sulitnya mencari tempat parkir selalu menghantui warga ibu kota.
Di tengah kepadatan gedung dan juga lalu lintas.
Tapi jangan khawatir, ada aplikasi yang dapat membantu Anda menemukan tempat parkir.
Ruas jalan. Polda Metro Jaya pun mencatat pertumbuhan kendaraan di Jakarta mencapai 6.000 unit per hari. Bandingkan dengan pertumbuhan ruas jalan yang hanya mencapai 0,01% per tahun. Hal ini membuat pemilik kendaraan di Jakarta terus memutar otak untuk menemukan parkiran.
Setelah bertarung dengan kemacetan.
Mencari parkiran di Jakarta yang kompleks ini membutuhkan tingkat kesabaran yang tinggi.
Untuk mencari parkiran di kantor atau mencari parkiran di rumah.
Tapi dengan aplikasi ini, semua itu dapat teratasi.
Baru bisa digunakan di Jabodetabek.
aplikasi bernama parkiran ini membantu saya memesan tempat parkiran

Dengan pilihan parkiran mobil atau motor.
Parkiran rumah milik warga ini bisa dideteksi dengan fitur peta Jakarta di aplikasi ini.
Lengkap dengan harga perharinya.
Itu murah ya, harga parkiran rumahan itu lebih murah daripada gedung.
Terus yang kedua, sebenarnya kita kan juga melimpahkan resikonya si mitra kepada kita.
Untuk masalah kerusakan ataupun kehilangan.
Jadi kayak helm atau motornya rusak atau hilang tuh kita bisa cover, bisa ganti.
Didominasi oleh parkiran motor, aplikasi ini baru bermitra dengan 17 parkiran rumahan. 8.
Bulan berjalan, aplikasi parkiran sudah diunduh 2.300 kali.
Dengan 25 pengguna aktif tiap harinya.
Tujuh tahun mengelola parkiran motor rumahan,
Membuat Jamal, pemilik lahan parkir, melihat sedikit perbedaan ketika aplikasi ini datang.
Adminnya juga itu jelas gitu.
Uang keluarnya, masuknya berapa, di situ kita bisa lihat jelas.
Mengelola 200 motor per hari dengan fitur reservasi atau on the spot.
Pemilik lahan parkir juga bisa menyulap ponselnya menjadi alat untuk scan barcode.
Sebagai notifikasi keluar masuknya motor sekaligus alat pembayaran.
Radinata Prawira, Jakarta.